ini kan malam jumat yang disebut malam jumat itu setelah maghrib
Jadi begini, ini kan kita empat partai sudah sepakat satu pasangan calon.
Kita masih membuka komunikasi dengan Gerindra dan PKS, masih ada waktu 5 jam sampai jam 11.
Karena besok kita harus mendaftarkan.
Karena itu berilah waktu 5 jam ini untuk kita menyampaikan hal ini kepada Gerindra dan PKS.
Dan juga mereka berkonfirmasi satu sama lain.
Maka kita baru bisa sampaikan ke teman-teman nanti malam jam 11.
Insya Allah kalau tidak ada aral melintang besok sudah pasti akan didaftarkan.
Yang pasti insya Allah pasangan ini menarik, baru, ya, dan melambangkan prospektif masa depan Jakarta.
Teman-teman sekalian, terima kasih. Kita lanjutkan nanti malam jam 11.
Baik teman-teman, terima kasih.
Nanti kita lanjut lagi.
Kayak main bola.
Ya, baru saja kita saksikan bagaimana kemudian keterangan dari setidaknya.
Kalau tadi yang sempat kita saksikan ada dua ketua umum dari partai politik.
Ada Muhaymin Iskandar dari PKB, kemudian ada Zulkifli Hasan.
Yang menyatakan bahwa saat ini ada empat partai politik, PKB, kemudian P3, PAN, dan juga Demokrat.
Untuk sepakat mengusung satu pasangan calon.
Artinya masih belum diketahui, artinya masih ada negosiasi antara empat partai politik.
Dalam koalisi kekeluargaan yang di antaranya adalah PAN, PKB, P3, dan juga Demokrat.
Untuk masih bernegosiasi dengan dua partai politik lain dari Gerindra dan PKS.
Apakah kemudian mereka akan mengusung satu pasangan calon untuk diajukan dalam Pilkada Gubernur DKI Jakarta?
Ataukah mereka akan maju masing-masing?
Artinya memang ada peluang untuk mengajukan dua pasangan calon.
Saat ini negosiasi masih berlangsung.
Negosiasi berlangsung sejak semalam dan seperti yang tadi disampaikan oleh Zulkifli Hasan.
Bahwa informasinya negosiasi masih akan berlangsung 5 jam ke depan.
Mereka akan mengumumkan pada pukul 11 malam nanti.
Apakah kemudian akan maju dengan satu pasangan calon dari koalisi kekeluargaan?
Enam partai politik berkumpul.
Ataukah mereka akan maju dengan dua pasangan calon?
Empat partai politik bersatu, PAN, PKB, P3, dan Demokrat.
Kemudian dua partai politik, Gerindra dan PKS, mengajukan calon lain.
Dan kita akan tunggu sama-sama pada pukul 11 malam nanti.
Karena menurut informasi yang tadi disampaikan.
Bahwa mereka juga akan menghadirkan calon gubernur dan wakil gubernur.
Yang akan didaftarkan ke KPUD DKI Jakarta besok.
Dan demikian CNN Indonesia Breaking News.
Hari ini. Sesaat lagi CNN Indonesia Newsroom akan kembali hadir.
CNN Indonesia Breaking News.